Mayat pria tanpa identitas ditemukan di kawasan hutan pinus Kampung Teluk Waru, Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor, Minggu siang.
Mayat ditemukan dalam kondisi tertelungkup dan terbungkus plastik di dalam koper berwarna biru tua.
Guna penyelidikan lebih lanjut, saat ini mayat pria yang diperkirakan berumur 40 hingga 60 tahun tersebut masih berada di Rumah Sakit Kramat Jati untuk diotopsi.
Meskipun beberapa saksi di lokasi kejadian sudah dimintai keterangan, hingga kini kepolisian masih menunggu hasil otopsi dari pihak rumah sakit. Bahwa koper yang diduga berisi jenazah atau mayat ini akhirnya dievakuasi ke Rumah Sakit Kramat Jati. Jadi saat ini dari pihak Polres dan Polsek Nanggung, Polres Bogor dan Polsek Nanggung, sementara masih melakukan pendalaman dan pemeriksaan terhadap beberapa saksi di TKP yang pertama kali menemukan, termasuk saksi-saksi lain yang saat ini masih kita lakukan pendalaman lebih lanjut. Dan saat ini pun kami masih menunggu hasil otopsi.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan kasus penemuan mayat dalam koper, kami sudah tersambung melalui telepon dengan Kapolres Bogor AKBP Muhammad Joni.
Selamat siang Pak Joni, bisa mendengar suara kami?
Selamat siang, Mbak. Ya.
Pak Joni, apakah sudah ada informasi terbaru dari hasil otopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati?
Sementara dari hasil otopsi itu menyatakan bahwa mayat tersebut kurang lebih sudah 5 sampai dengan 7 hari.
Sudah itu untuk identitas melalui sidik jari sementara belum bisa ditemukan.
Hanya saja didapat ciri-ciri dari mayat tersebut.
Itu berjenis kelamin laki-laki, tadi usia berkisar antara 40 sampai dengan 50 tahun, dengan tinggi badan 175 sampai dengan 180 cm.
Berjanggut atau berewokan, terdapat juga luka bekas jahitan, bekas operasi, yaitu di posisi perut, di bagian pusar, dan juga pada pergelangan kaki sebelah kanan terdapat luka bekas patah.
Nah, namun untuk identitas secara mendetil apakah korban itu.
Warga negara dalam arti Indonesia atau mungkin keturunan itu masih belum bisa dipastikan.
Karena juga untuk masalah identitas tersebut memang sama sekali tidak dimiliki oleh si korban, termasuk juga masih dalam proses forensik untuk mendalami menggunakan ciri-ciri atau benda-benda lain yang nanti akan dikaitkan identitas korban dengan pihak keluarganya.
Lalu Pak Joni, terkait penyelidikan terhadap kasus ini, sudah berapa orang saksi yang diperiksa dan apakah sudah ada titik terang, Pak, dari hasil pemeriksaan sejumlah saksi ini?
Sementara ini sudah 6 yang sudah kita periksa, 6 saksi. Itu berfokus kepada yang menemukan termasuk saksi-saksi yang terkait ada di areal TKP.
Kita juga masih fokus dulu mencari identitas korban karena upaya-upaya mencari identitas korban tersebut lebih utama sehingga kita akan bisa mengait.
Kepada pelaku termasuk motif yang dilakukan oleh si pelaku.
Nah, tentunya upaya penyelidikan itu kita sudah ada langkah-langkah, sudah kita bagi baik itu Polsek maupun Polres untuk beberapa kegiatan penyelidikan terkait dengan temuan-temuan barang bukti.
Mulai dari koper, olah TKP dan lain-lain, sehingga nanti dari hasil keseluruhan tim yang bergerak itu akan menyimpulkan mencari identitas korban termasuk.
Kapan persisnya terjadi kejadian tersebut, begitu, Mbak.
Lalu Pak Joni, jika kita melihat lokasi penemuan mayat korban ini kan memang di hutan begitu.
Apakah termasuk memang daerah yang sepi ataukah memang tidak terlalu sepi dan ada pemukiman penduduk di sekitar situ, Pak Joni?
Sementara kalau misalnya daerahnya memang agak sepi, jarang dilintasi sebenarnya.
Hanya saja kalau untuk di wilayah Kabupaten Bogor ini dengan Cibinong itu kurang lebih 1,5 sampai 2 jam ke area lokasi tersebut.
Nah, tentunya itu pun dari temuan masyarakat yang melintas karena adanya bau yang menyengat.
Dan itu hasil informasi dari masyarakat tersebut kita tindak lanjuti.
Oke, lalu Pak Joni, hingga saat ini apakah sudah ada keluarga begitu yang melaporkan adanya kehilangan?
Salah satu anggota keluarga mereka kepada pihak kepolisian?
Ya, sementara ini belum.
Tapi dari hasil pemberitaan-pemberitaan, baik dari media cetak, online maupun medsos, sudah kita sampaikan ciri-ciri tadi.
Sehingga mungkin ada masyarakat yang kemungkinan besar merasa keluarganya hilang atau keluarganya mungkin sudah lama tidak kembali.
Nah, ini tolong disampaikan ke kita di Polres Bogor sehingga nanti kita bisa mencocokkan nanti.
Apakah berdasarkan antemortemnya atau.
Nanti postmortem yang ada yang pada mayat tersebut.
Sehingga kita kaitkan dengan identitas si korban tersebut apabila ada keluarganya yang datang.
Baik, terima kasih Kapolres Bogor Bapak AKBP Muhammad Joni.
Kami harapkan juga sehingga semoga segera ada titik terang untuk segera mengungkap identitas korban dan juga menyelesaikan penyelidikan terhadap kasus ini, Pak.